Ini semua gara-gara papa.
Kok gara-gara papa sih?
Orang dia mau pindah ke Setu.
Coba papa punya pekerjaan tetap.
Ah, kalau mama marah terus.
Kamu pulang aja ah.
Ya udah pulang aja.
Ya.
Saya.
Mau ke mana lu?
Gue ikut dah.
Tadi katanya kagak usah.
Kita banda adi.
Mana tukang ojek yang hitam itu?
Bilangin sama dia jangan deketin Ani lagi.
Kalau kamu buru buru, ya udah.
Saya nggak jadi aja.
Ah, lu buang waktu gua aja lu.
Enggak? Enggak. Kalau ojak? Wah.
Ojak apa enggak?
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Papa. Waalaikumsalam.
Ada di dalam.
Papa kemarin naik apa?
Dari Setu Babakan.
Kan jauh, Pa.
Dari depan, dari pangkalan.
Mah, Papa diemin aja nih.
Bentar ya, Pak.
Infotainmentnya lagi seru.
Tolong kasihin ini ke emak.
Mertua gue beli parfum Ani.
Tumben gak tumben gak gue pikirin.
Yang penting tugas gue udah selesai.
Jadi kamu mau sekolah di Setu lagi, Ron?
Besok Papa urusin pindahan kamu.
Bungkus pakaian kamu semuanya.
Iya, mana bisa begitu?
Di sini sama siapa?
Lu harus tetap di sini.
Mau pindah lagi ke Setu.
Gue kagak ikut campur dah urusan lu.
Lu kan udah pada gede semua.
Masa masalah begitu aja.
Lo kagak bisa selesaiin.
Kan Ronron masih kecil, Kong.
buat gaat jahat aja
marah patients la

Mah, kenapa sih dari tadi diem aja?
Ron, kamu mau ke mana?
Mau main, Pak.
Ronron males ngeliat papa dan mama berantem terus.
Gak di sini, gak di situ, berantem terus.
Ini semua gara-gara papa.
Kok gara-gara papa sih?
Orang dia mau pindah ke Setu.
Ya iyalah, coba papa punya pekerjaan tetap.
Kalau mama marah terus.
Kamu pulang aja.
Ya udah pulang aja.
Parfum saya asli, Bang, tanpa ada campuran sedikit pun.
Kalau parfum ini harganya berapa?
Kalau yang itu buat abang
Kalau yang ini?
Berlangganan, Bang, ya.
Boleh main gak di rumah Kak Bunga?
Pagar aja masih dikunci.
Saatnya nunjukin video Surya sama cewek lain ke Ani.
Ibu pergi dulu ya.
Ibu kan baru pulang.
Kok pergi lagi?
Ada yang ketinggalan.

Nganterin parfum buat emak.
Ih, ngomong dongnya biasa aja kali.
Ih, Mas Pur kenapa?
Ke mana tuh anak?
Mana sih itu bocah?
Sekarang gue bisa tidur dengan tenang di kamar.